Menurut Badan Narkotika Nasional, dalam waktu 2 bulan ada 3 narkotika jenis baru masuk ke Indonesia.
Namun narkotika baru ini belum termasuk dalam golongan narkotika yang tercantum dalam Undang-Undang Narkotika tahun 2009.
Tiga jenis narkotika baru dalam bentuk padat ini masuk selama bulan Februari hingga Maret.
Ini berarti hingga hari ini sudah ditemukan 71 jenis narkotika baru yang ada di Indonesia.
Namun masih tersisa 5 jenis narkotika yang belum bisa digolongkan ke dalam Undang-Undang Narkotika Nomor 35 Tahun 2009.